Tiba-tiba mobil hitam ini berbelok ke kanan secara pelan kemudian menabrak mobil lainnya.
Dengan kekuatan 6,5 magnitudo yang terjadi di Kabupaten Garut, Jawa Barat. Saat itu memang sempat terjadi kepanikan warga.
Saudara, PDI Perjuangan menegaskan Presiden Jokowi dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka sudah bukan kader lagi.
Halo Sobat Kompas TV, kembali lagi di Netizen Oh Netizen bersama saya Karisma Ningtyas.
Pada minggu ini, seperti biasa, kami sudah menyiapkan berita populer yang jadi sorotan para netizen.
Ada apa saja? Ini dia beritanya untuk kamu.
Pada berita yang pertama, netizen menyoroti kasus anggota kepolisian Manado yang ditemukan meninggal di dalam mobil.
Anggota polisi ini ditemukan bunuh diri dengan luka tembak di kepala di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Dalam rekaman kamera pemantau ini, saudara, korban sebelumnya berada di dalam mobil.
Tiba-tiba mobil hitam ini berbelok ke kanan secara pelan kemudian menabrak mobil lainnya yang terparkir di dalam rumah.
Berita dengan judul anggota polisi tewas di mobil dengan luka tembak.
Begini analisis Kompolnas dan psikolog forensik mendapat viewers sebesar 534.917 dengan jumlah komentar sekitar 1.600-an.
Lalu, bagaimana reaksi netizen?
Kita simak komentarnya berikut ini.
Komentar pertama datang dari @yuridamanik.
Dia mengatakan gini nih, semoga ada lawyer yang rela berbuat kebaikan untuk mengungkap kejanggalan kasus ini.
Netizen satu ini tuh nilai kasus ini janggal kah?
Lalu ada netizen kedua @Robilianto.
Kita tunggu perkembangan selanjutnya.
Yang autentik dari pihak penyidik.
Kasus ini sangat sensitif dan misterius.
Kalau netizen yang ini menilai kasus ini sangat sensitif dan misterius.
Misteriusnya yang kayak apa ya sahabat Kompas TV?
Nah, netizen yang terakhir yaitu @yukikuran92 mengungkapkan,
Polisi juga manusia biasa, Pak. Gak semua mental manusia bisa kuat.
Nah, dalam sisi humanis kita turut berduka.
Kita ingat ya teman-teman, jika ada masalah kejiwaan dan butuh konsultasi,
Jangan ragu-ragu untuk bercerita ke psikiater di rumah sakit terdekat.
Ingat ya, kesehatan mental juga harus terus dijaga.
Lanjut, berita populer kedua yang banyak dapat sorotan dari netizen.
Berjudul Potret Kepanikan Warga Garut di Rumah Sakit dan Pemukiman Saat Diguncang Gempa Bermagnitudo.
berjudul potrat kepanikan warga garut di rumah sakit dan pemukiman saat diguncang gempa bermagnitudo enam lima
Pemerintah tetap melakukan upaya dan juga menghimbau kepada masyarakat untuk tetap waspada.
Dan tidak mudah percaya sebelum nanti adanya informasi resmi atau pengumuman resmi dari otoritas terkait.
Dalam ini BPBD Kabupaten Garut seperti itu.
Nah, lanjut ke komentar-komentar dari netizen yang sudah kami rangkum. Kita simak yuk.
Netizen yang pertama ada The Jack Jaselo. Dia berkomentar gini.
Guncangannya sampai Klaten, Jawa Tengah juga. Mudah-mudahan kita selalu dilindungi Allah. Amin.
Amin. Wah, ternyata sampai Jawa Tengah ya getaran gempanya.
Netizen yang kedua ada Lala Hikmatullah 6809. Dia berkomentar gini.
Di Bogor terasa gede banget, saking panik gendong anak sampai tangan saya keseleo.
Ya Allah, panik banget karena baru bangun tidur jadi panik.
Ya Allah Mbak, alhamdulillah ibu anak baik-baik saja ya, sampai masih bisa komentar.
Dikompres dulu loh, Bu, keseleonya biar cepat sembuh.
Dan komentar yang terakhir datang dari Paris Setiawan. Dia berkomentar gini.
Ya Allah, mugia teu aya gempa susulan. Ya Allah, mugia urang sadayana dipaparin kasalamatan. Amin.
Semoga kita selalu dilindungi ya sahabat.
Berita terakhir yang jadi sorotan netizen soal politik nih.
Berita ini berjudul Menakar Ulang Peta Kekuatan Gibran Usai Ditinggal PDIP.
Dalam video ini, Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Prayitno menyampaikan pandangannya terkait hal tersebut.
Kalau tidak punya dukungan partai politik, saya kira khawatir akan terus mendapatkan kritik dan resistensi yang saya kira.
Itu akan justru mengganggu fokus kinerja Gibran di masa yang akan datang.
Jadi setelah tak lagi dengan PDIP, tentu harus mencari alternatif ya, partai partai yang paling mungkin untuk melabuhkan.
Di mana Gibran itu akan menjadi kader di dalamnya nanti.
Bagaimana komentar netizen? Langsung saja kita simak.
Nah, komentar yang pertama datang dari Raska Abimanyu Raska. Dia berkomentar gini,
Kalau rakyat jelata tidak peduli partai apa yang mengusung capres dan cawapres.
Tapi melihatnya siapa dan apa yang telah diperbuat untuk Indonesia, khususnya rakyat jelata.
Nah, kalau Karisni menilainya netizen ini tuh punya pandangan bahwa apa pun partaimu yang penting adalah tindakanmu untuk Indonesia.
Netizen selanjutnya ada dari Anayana 2615. Dia menuliskan gini.
Keluar masuk partai politik itu sudah biasa, ngapain selalu dipermasalahkan gara-gara partai dan partai.
Nah, kalau netizen ini sepertinya tidak mempermasalahkan ya tokoh-tokoh kita yang sering pindah partai politik.
Dan untuk netizen yang ketiga ada Abal 5163. Dia berkomentarnya gini.
Yang penting selama 5 tahun ke depan, tugas dan program Pragib harus berjalan dengan mulus.
Nah, kalau netizen satu ini mungkin pendukung Prabowo Gibran ya.